Ekor kambing beserta puluhan paket elektronik, 35 sak beras dan puluhan paket sembako.
Tentunya ini adalah bagaimana untuk masyarakat datang ke lokasi ini untuk melaksanakan giat vaksin.